Sementara itu ada yang berbeda dengan warga Kampung Ciririp, Cililin, Kabupaten Bandung Barat.
Di kampung ini musim kemarau justru disambut bahagia.
Karena warga bisa memanfaatkan Sungai Cibitung yang mengering menjadi lahan pertanian.
Bagi warga Ciririp, musim kemarau berarti dimulainya musim tanam.
Sebagian besar masyarakat mengeluh bila memasuki musim kemarau.
Namun tidak dengan warga Kampung Ciririp, Kecamatan Cililin, Kabupaten Bandung Barat.
Warga di kampung ini justru menyambut bahagia datangnya musim kemarau.
Pasalnya pada musim kemarau, warga bisa memanfaatkan Sungai Cibitung yang mengering untuk ditanami sayuran.
Bagi warga Kampung Ciririp, datangnya musim kemarau merupakan dimulainya musim tanam.
Sudah 2 bulan terakhir ini warga giat membuka lahan pertanian di atas areal sungai yang mengering.
Jenis tanaman yang diolah pun bervariasi, mulai dari padi, jagung, kangkung, tomat, dan tanaman sayuran lain.
Mengeringnya Sungai Cibitung memang sangat dinanti-nanti oleh warga, terutama warga yang tidak memiliki lahan pertanian.
Membuka lahan di area sungai yang mengering kerap dilakukan warga setiap musim kemarau tiba.
Namun membuka lahan pertanian di sungai yang mengering ini hanya berlangsung selama satu musim tanam dan tergantung pada panjangnya musim kemarau.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.